Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Masih berkaitan dengan wawancara yang dilakukan rekan saya Rifana Pratiwi tadi.
Staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga buka suara soal isu perusahaan negara atau BUMN.
Tidak ada yang menjadi sponsor Jakarta E-Prix 2022 alias Formula E yang akan berlangsung besok.
Arya Sinulingga mengatakan alasan utama absennya BUMN menyponsori hajatan balap formula mobil listrik.
Karena proposal kerjasama sponsor acara dari panitia Formula E baru masuk ke BUMN sekitar sebulan sebelum ajang internasional dilakukan.
Padahal menurut Arya, para perusahaan plat merah biasanya menerima proposal kerjasama sponsor setidaknya 3 bulan sebelum acara berlangsung.
Bahkan kadang setahun sebelum acara.
Ini agar memberikan waktu bagi BUMN untuk melakukan analisis aspek bisnis dan nilai sosial kepada masyarakat.